Anda pasti mengira riasan wajah ini kreasi makeup artis profesional, bukan?
Namun jangan salah, riasan ini justru merupakan karya seorang anak kelas 4 sekolah dasar loh.
Dalam usianya yang baru menginjak 9 tahun, ia mampu merias wajah seorang model.
Hasilnya tidak kalah oleh makeup artis profesional.
Lovely adalah warga Desa Candirejo, Kecamatan Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Kisahnya menjadi viral saat ia masuk 10 besar kompetisi rias di Solo, Jawa Tengah dengan menyisikan sekitar 200 peserta lain.
Ketertarikan anak sulung pasangan Muhammad Kabib dan Intan Krista itu pada makeup sudah terlihat sejak berusia 5 tahun.
Saat itu Lovely tampak senang melihat sang bunda bekerja sebagai perias pengantin.
Lovely mulai menekuni bakatnya saat usianya menginjak 7 tahun.
Kini berkat didikan ibunya, Lovely pun disejajarkan dengan makeup artis profesional.
Meski kurang tidur dan nyaris tak ada waktu untuk bermain.
Lovely mengaku senang dan akan terus menekuni bakat dan hobinya.
Ibu Lovely pun mengaku bangga akan prestasi Lovely.
Sang ibu pun mengaku lega karena Lovely memiliki minat sepertinya.
Sehingga usaha merias pengantin bisa terus dipertahankan. Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.